Tahun ini sejumlah pejabat publik dan keluarganya menjadi sorotan usai mereka melakukan flexing atau memamerkan harta di media sosial.
Tidak sedikit tokoh-tokoh publik yang memamerkan harta atau melakukan flexing dengan cara memamerkan pakaian, kendaraan,
Atau bahkan berjalan-jalan ke luar negeri menggunakan kapal pesiar atau pesawat pribadi.
Nah, perilaku foya-foya dan memamerkan harta ini memicu protes dari masyarakat akibat ketidakpekaan sosial.
Pada Februari, harta pejabat Direktorat Jenderal Pajak Rafael Trisambodo menjadi sorotan setelah anaknya yang kerap pamer harta ditangkap dalam kasus penganiayaan.
Pada Maret, mantan Kepala Bea Cukai Makassar Andi Pramono
Dan mantan Kepala Kantor Bea Cukai Yogyakarta, Eko Darmanto, diprotes masyarakat yang mempersoalkan gaya hidup mewah mereka yang sering terlihat di media sosial.
Ada pula istri Sekretaris Daerah Riau, Adrias Haryanto, yang disorot masyarakat karena suka memamerkan kehidupan mewahnya di media sosial.
Budaya pamer atau flexing di kalangan aparatur sipil negara atau ASN sudah terjadi sejak dulu.
Namun, belakangan ini sepak terjang mereka mendapat banyak perhatian karena keberadaan media sosial.
Mulai mengelola anggaran yang sangat besar.
Dari sanalah kemudian ada budaya, ada penyalahgunaan wewenang, penyalahgunaan anggaran.
Yang kemudian.
Sampai sekarang sudah berurat berakar, sulit sekali untuk diberantas. Gitu.
Menurut Sigit, flexing di kalangan pejabat negara membuat masyarakat merasa kecewa dan kehilangan kepercayaan terhadap pemerintah.
Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Abdullah Azwar Anas mengatakan.
Penyampaian LHKPN menjadi indikator transparansi ASN kepada publik.
Pada Maret 2023, pihaknya telah membuat surat edaran yang meminta ASN untuk mematuhi isi LHKPN.
Kemenpan sudah mengirim surat ya untuk pengisian LHKPN ini.
Dan kita terus mengingatkan secara teratur supaya ini juga ditaati oleh teman-teman ASN.
Dan secara bertahap kita terus ada koordinasi untuk meningkatkan kepatuhan ini, saya kira itu.
Meski sejumlah kementerian mengimbau para ASN untuk tidak pamer harta kekayaan,
Dosen Hukum Tata Negara Universitas Indonesia Titi Anggraini mengatakan,
Flexing sebenarnya adalah indikasi korupsi yang bisa ditelusuri oleh masyarakat.
Tidak ada gunanya tuh himbauan untuk tidak hidup menunjukkan gaya hidup mewah.
Itu sebenarnya bukan himbauan yang positif, itu sebenarnya untuk membuat orang bermuka dua.
Itu adalah berperilaku korupsi.
Titi juga mengimbau masyarakat untuk lebih jeli memperhatikan gaya hidup pejabat publik.
Dan memeriksa LHKPN mereka secara berkala.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.